Makan mentimun bareng Susana.
Berangkat ke Palu dari Bekasi.
Jangan melamun, jangan merana.
Karena lu siswa berprestasi.
Lihat tuh kalungnya tuh, kayak pengantin India loh.
Yaudah, ayo kita foto sama teman-teman sekelas.
Udah pada nungguin nih. Iya.
Rin, angkat teleponnya dong.
Atau seenggaknya balas WA.
Gue kek. Pelan-pelan aja. Kawan, gua bawa kembaran gua nih. Ayo motor.
Ngapain lo bonceng Roman?
Ada yang salah.
Dia itu musuh bebuyutan kita.
Tugas lo buat bikin dia sengsara.
Bukan malah ngebantu dia.
Pak, Karin dapat penghargaan di sekolah, Pak.
Karin mau ke sana sekarang.
Bapak tidak akan pernah membukakan pintu untuk anak yang kurang ajar kayak kamu.
Terus seperti ini ya, Man.
Harumkan nama keluarga.
Dengan prestasi-prestasimu.
Ingat, kau satu-satunya anak laki-laki kami.
Kau kesatria berkuda paling sakti.
Pengorbananmu tak terperi.
Seluruh tenaga kau beri.
Demi cemerlangnya masa depanku nanti.
Terima kasih, Mak.
Terima kasih, Pak.
Senyum lah.
terima kasih pak
terima kasih pak

Yang bagus, Pak.
Ya begitulah.
Eh, gantian aku sekarang.
Foto yang bagus ya.
Ayo Pak, sini Pak.
Terlihat ini piala.
Terlihat semuanya, Pak.
Sudah siap kan?
Iya, sebentar Pak, ini susah.
Sudah, Pak, sudah.
Coba aku lihat sini.
Goyang tadi kau fotonya.
Aduh, aku tak bisa, Pak.
Kita foto bertiga saja.
Saja yang foto.
Ini mudah-mudahan pas lah.
Mudah-mudahan pas ini posisinya.
Ah, cukup lah ya.
Bagus itu, Pak.
Ah, kau simpan lah.
Aku mau ke toilet dulu, Pak ya.
Wulan mana lagi ya?
Kita kalau punya masalah.
Wulan gak boleh ke mana-mana.
Gagal deh gue ajak Wulan jalan.
Makan mentimun bareng Susana.
Berangkat ke Palu dari Bekasi.
Jangan melamun, jangan merana.
Karena lu siswa berprestasi.
Lihat tuh kalungnya tuh.
Kayak pengantin India lo.
Yaudah, ayo kita foto sama teman-teman sekelas.
Udah pada nungguin nih. Iya.
Atau seenggaknya balas WA.
Selamat ya buat penghargaan kamu. Iya. Eh, sorry, nggak bisa gue bilang.
Nih, nih, nih, nih, Man, Man, gua kasih tau Man ya. Kalau lu punya pacar, pacar lu minta cipika cipiki. Yang
Masa lu nggak kasih sih, parah banget. Saya cipika-cipiki nanti. Jangan. Apaan sih pacar? Gua aja nggak pacaran.
Sama dia? Jalan-jalan makan peye. Cie. Lucu nih. Lah itu yang di foto profil WhatsApp apaan? Foto profil WhatsApp. Foto apa?
Mampus gue. Mendingan gue pergi aja deh dari sini daripada nanti gue kena damprot.
Semuanya gue duluan ya.
Ai, Man, ko pura-pura jangan. Kalau ko tidak pacaran, ko tidak mungkin de pe pasang sama dia, toh? Ya?
Maksudnya apaan sih?
Tuh, gara-gara lu nggak ngakuin dia pacar, dia jadi pergi deh.
Enggak, foto apaan sih? Mana? Gue belum lihat.
Gini, gini, gini lah ya, biar misalnya apa namanya lebih mudah gitu.
Tuh. Wah, apaan tuh?
Pura-pura jangan kok.
Kalau gue emang yang terbaik buat lo, Man, lo harusnya tunjukin itu.
Lo malah puji-puji Bella.
Sekarang gue ngerti kenapa Wulan marah sama gue.
Ini pasti ulah Bella.
Bentar ya, bentar ya.
Aduh, untung aja gue tadi buru-buru kabur.
Coba kalau enggak, kan tensin gue diomelin sama Roman di lapangan.
Bel, keluar lo.
Keluar gue bilang.
Lu kan? Ya udah ganti foto profile WhatsApp gue.
Ya udah sih Roman, kamu ngomongnya gak usah teriak-teriak.
Ya makanya lu jawab pertanyaan gue.
Lu kan yang ganti.

Itu namanya kurang ajar.
Lo udah lancang sama gue, Bel.
Ya udah kok kamu jadi lebay kayak gitu sih, biasa aja kali.
Ya lagian emang kamu rugi, ha? Kamu gak masuk kantor polisi juga kan?
Ya udahlah, santai kali.
Tapi lu udah keterlaluan, Bel.
Gara-gara ini semua jadi salah paham sama gue.
Ya udah sih, Man. Kok jadi kamu sih yang sewot?
Emang apa ruginya sih kalau kamu disangka jadian sama aku?
Gak ada ruginya juga kan?
Lagian kan juga dulu kamu yang ngajar-ngajar aku.
Kamu yang nembak aku.
Sekarang apa? Kamu udah berubah banget tau gak sih, Man?